Nah, seperti apa sih riuh warganet di lini masa menanggapi penerapan new normal di Indonesia dalam sepekan terakhir?
Langsung saja saya ajak Anda bergabung dengan Rustika Herlambang, Direktur Eksekutif Indonesia Indikator.
Selamat malam Mbak Puspa, apa kabar?
Baik sekali. Mbak Tika, kalau dari pantauan Indonesia Indikator ini kan reunion normal sudah berlangsung di lini masa ya.
Tapi selama sepekan terakhir, gimana Mbak Tika menganalisisnya dari persepsi dan juga sentimen netizen terhadap new normal ini?
Ya, selamat malam Mbak Puspa dan seluruh pemirsa CNN.
Kalau tadi kita dengar ceritanya itu kayaknya masih rame kan gitu.
Dan sebenarnya itulah yang terjadi dalam satu minggu terakhir gitu.
Di mana dalam satu minggu ada 362 ribu percakapan dari 118 ribu akun.
Jadi kita bisa dibayangkan betapa isu ini menjadi salah satu isu yang cukup besar gitu.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat dari grafik Mbak Puspa, itu sebenarnya sudah mulai agak landai gitu.
Kita lihat sentimen dan persepsi dari netizen, boleh dibuka grafiknya juga.
Jadi sebenarnya puncaknya itu ada pada tanggal 27 Mei yang lalu atau 26 dan 27 dan 28.
Kenapa isu itu sangat besar gitu?
Karena netizen itu terkejut, tidak menyangka dengan kebijakan tersebut gitu.
Memang awalnya ada istilah yang sudah dimunculkan gitu ya, berdamai dengan COVID gitu.
Kemudian netizen masih belum banyak merespon.
Beberapa pejabat pemerintah juga sudah menyampaikan soal new normal gitu kan.
Tetapi ternyata belum ada respon yang sebesar sekarang.
Nah, ketika Presiden melakukan pengecekan persiapan new normal pada tanggal 26 Mei lalu,
Yang terjadi adalah gejolak yang luar biasa, kaget gitu.
Nah, itulah apa yang membuat kaget.
Karena kan kita baru lepas.
Dari isu Lebaran, isu mudik, isu PHK, dan kemudian ada muncul kebijakan yang baru.
Namun memang dalam satu minggu terakhir ini sudah mulai landai gitu ya.
Sudah mulai menurun gitu.
Karena beberapa pertanyaan yang disampaikan oleh netizen pada awal-awal gitu.
Soal pembukaan rumah ibadah gitu kan.
Soal pendidikan gitu.
Nah, itu sudah mulai ada jawabnya gitu dalam satu minggu ini.
Sehingga isunya sudah mulai mendapatkan apa yang menjadi pertanyaan netizen itu sudah terjawab.
Ini juga kita lihat bersama ada sentimennya yang semakin lama dari 28 Mei kemudian sampai dengan 1 Juni semakin landai.
Tapi juga sentimennya cukup positif ya.
Ada penerapan new normal ini di mata warganet.
Tapi Mbak, kalau kita lihat topiknya, mungkin kita buka grafik dari topik terpopuler selama sepekan terakhir mengenai penerapan new normal.
Kan kita tahu Mbak, upaya penerapan new normal ini sebagai langkah untuk mempercepat penanganan.
COVID-19 dan juga pemulihan ekonomi secara lebih cepat lah di Indonesia.
Tapi sebetulnya yang jadi concern, topik yang jadi fokus warganet di lini masa yang mana?
Kesehatannya atau justru ekonominya?
Boleh kita buka grafiknya di topik terpopuler sepekan terakhir.
Gimana Mbak, apa yang paling jadi concern masyarakat warganet?
Jadi sebenarnya yang pertama itu adalah terkait dengan.
Perekonomian, dan juga tentang kesehatan.
Itu dua-duanya sangat berkelindan gitu.
Jadi polemik ini menjadi salah satu isu terbesar yang dibicarakan oleh netizen gitu.
Jadi netizen itu galau gitu.
Karena apa gitu?
Apakah kegalauan itu terhadap pemerintah atau terhadap masyarakat?
Ternyata tidak terhadap pemerintah loh.
Tapi juga terhadap masyarakat gitu.
Karena masyarakat itu kesadarannya masih belum banyak gitu.
Itu sebenarnya juga dikhawatirkan oleh.
Jadi ada dua, pemerintah dianggap sudah siap belum ya kita gitu.
Apa yang menyebabkan tidak siap?
Karena satu, soal kurva yang masih tinggi.
Kedua, kesadaran masyarakat terhadap new normal.
Atau kesadaran masyarakat terhadap kewaspadaan mereka.
Terhadap virus corona itu dianggap sama netizen yang lain itu.
Masyarakat itu masih belum siap untuk itu gitu.
Jadi memang lebih banyak netizen itu soal kurva yang.
Yang diperhitungkan.
Jadi seperti tadi kan ada beberapa apa namanya?
Menyatakan narasumber dari CNN bahwa kurvanya itu masih naik gitu.
Nah, itulah sebenarnya yang menjadi keresahan terbesar netizen di Indonesia pada saat
Oke, makanya tidak menutup kemungkinan juga banyak banget nih warganet.
Yang justru memprediksi jadi ahli dadakan.
Kabarnya kalau misalnya memang new normal benar diberlakukan.
Nantinya akan ada lonjakan kasus.
Mengingat mereka melihat dari protokol kesehatan.
Yang ternyata masih banyak dilanggar oleh warganet juga ya.
Mbak Rustika Herlambang, karena waktunya terbatas.
Kita harus mengakhiri perbincangan ini.
Terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.